Panggil ambulans. Dokter.
Cuman nggak ada salahnya kan, kecapean.
Diperiksa. Udah, suruh aja Tasya istirahat. Iya udah.
Saya bawa Tasya ke
Kamar aja. Pak, Bapak nggak apa-apa kan?
Yuk. Lo harus janji sama gue ya. Lo nggak boleh ke mana-mana. Kalau lo butuh apa

Bisa punya ini sih? Apaan sih kok foto-foto aku di sini?
Terima kasih juga pada Pak Himawan yang sudah banyak membantu.
Kita harus kabarin berita ini sama Tasya.
Jangan-jangan selama ini Randi emang cari informasi tentang aku.
Dan dia udah ngerencanain buat deket sama aku.
Makanya dia ngumpulin informasi sebanyak ini.
Jadi ternyata dia ngedeketin aku tuh gak tulus.
Kok duduk sih?
Jadi selama ini kamu udah ngebuntutin aku?
Dari sebelum kita kenal.
Ini apa?
Ini.

Oke, gue jelasin semuanya sama lo.
Tapi lo jangan marah ya.

Jawab yang jelas.
Ran.
Kamu jelasin ke aku satu-satu.

Hah?
Kamu yakin mau pulang?
Nggak mau ketemu Tasya dulu?
Pasti Tasya senang kalau ketemu sama kamu dulu.
Lain waktu aja deh.
Kan masih bisa ketemu lagi.
Saya tahu sekarang Tasya lagi bicara sama Randi dan saya nggak mau mengganggu itu.
kalau begitu saya permisi sekarang
Hati.
hati hati di jalannya
Gue bisa jelasin semuanya sama lo.
Kamu punya artikel aku di koran. Dan kamu lihat sendiri kan tanggalnya?
3 bulan sebelum kita kenal, Ran.
Oke, gue jelasin semuanya sama lo dari awal.
Mau kamu jelasin sama aku dari awal pun itu nggak pengaruh, Ran.
Di antara kita udah gak ada apa-apa.
Jadi kamu jangan pernah ganggu aku lagi dan jangan pernah ikut campur urusan aku.

Dan setelah aku tahu apa yang kamu lakuin,
di antara mereka
Kita nggak pernah ada apa-apa, Rev.
Kalaupun pernah terjadi sesuatu,
Semua gak ada artinya.
Siya.
Tunggu dulu, Sya. Hey.
Cuman kamu harus dengerin semua penjelasan aku, Sya.
Ini semua nggak seperti yang kamu pikirin.
Aku bakal jelasin semuanya dengan jujur sama kamu.
Apa selama ini
Kamu sekongkol sama ibu.
Kamu tinggal bilang aja ya apa enggak.
Sekarang semuanya udah jelas.
Antara aku sama kamu udah gak ada apa-apa.
syah kamu harus dengerin dulu
Sya, Sya dengerin dulu.
kalo udah ada keen slaughter
Lo. Tasya, sini. Maaf, Pak. Aku harus pergi, aku harus pergi. Tasya, kamu kenapa? Kamu ada masalah?
Please, aku harus pergi. Ya, kamu kenapa? Kamu disakitin Randy?
Gak tahu diuntung kamu, Ran. Kamu nyakitin Tasya apa lagi sih? Sampai Tasya kayak begini. Kamu ikut aku.
rendy ada apa
hai kurang ajar menjaga kita tekan di titik

Karena sekarang aku benar-benar jatuh cinta sama kamu, Sya.
Randi ngikutin kita. Kamu bisa lihat dia? Tuh, dari spion kelihatan. Kamu bisa ngebut.
Dikit ya. Soalnya aku nggak mau kalau dia sampai nyusulin.
Sya, Sya, buka pintunya, Sya. Sya, kamu harus dengar dulu penjelasan aku, Sya. Kalau kamu
Cuma dengar separuh, kamu nggak akan ngerti. Buka dulu pintunya. Sya.
Sya, Randi, kamu bisa ngeliat kalau Tasya itu nggak mau.
Bicara sama kamu, tolong kasih dia waktu. Ini bukan.
Urusan lo. Ini urusan gue sama Tasya. Oke? Tasya. Tasya. Tasya.
kam lo bakal muncul bh greater
Kamu ngerti gak sih? Aku udah
Kali kan? Aku nggak mau lagi ngomong sama kamu. Sya, tapi Sya. Please jangan ganggu aku lagi, Ran. Sya, Tasya! Ran, Ran, Ran. Udah. Taksi! Lepasin gue. Lo harus tahu ya, kalau gue nggak ngejar dia,
Masalah ini nggak akan selesai. Oke?
Lu lihat dia kan?
Dia lagi sedih.
Justru karena dia lagi sedih, kamu jangan ajak dia bicara.
Kalau kamu ajak dia bicara, yang ada dia malah tambah emosional.
Sebenarnya kamu ada masalah apa sama Tasya?
Kenapa Tasya bisa sampai sedih kayak begitu?
Ya udah, kalau emang kamu nggak mau cerita sama saya nggak apa-apa, nggak masalah.
Yang jelas kamu udah nyakitin perasaan Tasya.
Dan saya nggak akan pernah biarin itu.
Dan kamu gak akan pernah gangguin dia lagi.
Enggak. Woi.
Ternyata selama ini dia udah sekongkol sama ibu.
Ibu nyuruh dia buat bikin aku jatuh cinta sama dia, Bu.
Kamu harus tenang dulu, Tasya.
Semua yang udah terjadi antara aku sama dia sama.
Itu semua nggak ada artinya, Bu.
Sampai jumpa.